Alhamdulillah kita semua sekeluarga jadi dia naik haji. Tapi harus dengan kerja keras seperti
Om Sulam. Juga harus hemat, tidak boros seperti Tante Rodia. Juga harus sering baca.
Berdoa seperti Mah Haji. Kalau Mang Ojo teh cuma mendukung dan mengamini. Walah ya.
Kita tahu mandul apa kagaknya bini kita. Ya gitu kali. Astagfirullahaladzim, Bu Haji, ngapain ngomongnya?
Kayak begitu sembarangan aja, itu dosa. Jinah namanya, dilarang sama Allah. Dosanya 40 tahun.
Ya ampun, gue keceplosan deh. Ini jangan-jangan nih Pak Haji Muhyiddin sama Bu Haji begitu ya?
Waktu sebelum nikah di testing, testing, begitu dites bunting, baru dinikahin, ya kan? Namanya.
Si Bram jadinya anaknya berame-rame.
Om, boleh nambah nggak? Buburnya enak nih. Boleh, boleh ya. Tapi jangan sampai kekenyangan, nggak baik ya. Kasih, Om.
Ada orang tuh.
Ojen makan temenin Rumana. Abang mau ke Bang Sulam dulu ya.
Duduk sini nih, sini.
Gimana buburnya, enak gak?
Kenapa sih tadi harus grogi?
Gak ada potongan buat jadi ustadz.
Abang gak disuruh ceramah.
Abang cuma diminta untuk menceritakan kisah abang.
Makanya tadi juga gue kasih kode itu.
Lu nya sih kagak tahu.
Lu sih dulu kagak belajar sama pramuka.
Jadi kode-kode pramuka tuh nggak tahu.
Sambil makan bubur ya.
Haji Sulam mau cerita tentang kesuksesannya jadi.

Ayo dong, Lam.
Lu cerita dong kesuksesan lu sampai naik haji.
Sama anak-anak dia pengen denger tuh.
Mak saya kan pengen naik haji nih. Terus emak saya doain saya biar banyak rezeki.
Emak ini tiap malam sholat tahajud. Doa kalau pagi sholat duha. Dan istri saya juga nih itu suruh.
Nggak cukup, abang kudu nabung karena Allah akan menilai kesungguhan niatnya abang mau naikin haji.
Emak tuh bilang begitu. Terus uang lu yang di celengan itu lu tabungin ke bank kan? Iya, Mak, iya.
Nah, Allah akhirnya mengabulkan nih doa emak yang ikhlas dan tulus dan juga.
Doa anak yatim yang sering didatengin sama emak. Dan dengan izin Allah nih ya, tabungan saya itu yang
Di bank dapat hadiah. Dapat hadiah mobil mewah yang harganya mahal. Akhirnya mobilnya saya jual.
Duitnya itu saya pakai untuk naikin emak pergi haji bersama istri saya Rodia, saya juga.
Dan sekalian mengongkosi Mang Ojo sama Cak Kandar untuk naik haji. Terus apa hubungannya sama kita?
Ada hubungannya. Nih kalau kita niat baik pasti Allah ngasih. Ah, kayak cerita kuda punya sayap aja. Mana ada kayak gitu.
Sekarang. Ya nggak, ya nggak? Eh, dengerin. Kalau Allah mempunyai sesuatu, Allah tinggal bilang aja.
Kun fayakun, keluarga Sulam naik haji.
Nah, alhamdulillah kita semua sekeluarga jadi dia naik haji.
Tapi harus dengan kerja keras seperti Om Sulam.
Juga harus hemat, tidak boros seperti Tante Rodia.
Juga harus sering baca berdoa seperti Mahaji.
Kalau Mang Ojo teh cuma mendukung dan mengamini.
Akhirnya selesai juga acaranya ya, Rum.
Ya mudah-mudahan aja bermanfaat buat anak-anak jalanan tadi.
Terus, Rum sekarang mau ke mana?
Kalau gitu abang anterin ya.
Biar nggak sendirian pulangnya. Nggak usah.
Rum udah janjian mau pulang bareng sama Bang Haji Sulam tadi.
Gawat. Kalau gitu Rum bakal satu mobil sama Robi dong.
Ya udah deh, kalau gitu biar abang pulang sendiri aja.
Rom, jadi pulang bareng?
Jadi Bang Haji.
Kalau gitu Rum pulang duluan ya, Bang.
Ya.
ya pak haji
ya pak haji
ya pak haji
ya pak haji
Apa sih hebatnya si Robi dibanding gue?
Males banget kalau gue harus saingan sama dia.
Gimana Rumana bisa ngalihin perhatian dari dia?
Denger dong omongan Babe kemarin. Lu masih inget kagak? Yang Babe bilang jadi laki-laki.
Ramadi, masalah lu bukan masalah berat dibandingin masalah babi dulu.
Babe dulu ngadepin 5 orang sekaligus.
Nyak babenya pacarnya Rumana.
Iya be, paham.
Gempur terus kalau mau dapat rumah.
Ada apa, Bu?
Buat apa sih? Bikin sakit hati doang kan?
Nih, ibu ikut sakit hati.
Mendingan lu nunggu aja sampai ibu nyariin penggantinya Rumana, ya.
Ramadi nggak mau dicariin gantinya, Bu.